Otoritas Jasa Keuangan atau OJK mencatat total pinjaman online yang macet mencapai 5 triliun rupiah.
Pinjaman tidak lancar berasal dari 2 juta rekening penerima pinjol aktif, baik perorangan maupun badan usaha.
Berdasarkan statistik fintech OJK, jumlah outstanding pinjaman online tembus 49,33 triliun rupiah pada Oktober 2022.
Namun sebanyak 5 triliun di antaranya macet.
Lebih rinci, pinjaman tidak lancar atau terlambat 30 hingga 90 hari mencapai 3,59 triliun rupiah.
Sementara pinjaman macet di atas 90 hari mencapai 1,49 triliun rupiah.
Sementara pinjaman online yang tergolong lancar mencapai 44,31 triliun rupiah.
Secara keseluruhan, rasio tingkat keberhasilan bayar atau TKB 90 pinjol mencapai 97,1%. Dan
berdasarkan statistik fintech ojk jumlah outstanding pinjaman online tembus empat puluh sembilan tiga puluh tiga triliun rupiah pada oktober dua ribu dua puluh dua
Dan bulan Oktober merupakan total jumlah pinjaman online terbanyak pada tahun ini.
Sementara pada September tercatat sebanyak 48,73 triliun rupiah.
Kemudian Agustus sebesar 47,23 triliun rupiah.
Dan Juli tercatat sebanyak lebih dari 45 triliun rupiah.
Kemudian pada Juni 2022 sebanyak 44,34 triliun rupiah.
Dan Mei sebesar Rp40 triliun.